Pak Prabu. Saya bantu kamu lagi ke sini ya. Makasih ya, Pak. Biar saya suapin ya. Sudah, Malena, Mesya. Amira mau tinggal di sini bukan urusan kalian. Ya jadi urusan Mama dong, Pa. Mama ini kan istri Papa, Mesya juga anak Papa. Kita kan tinggal di sini. Masa mau digabungin?
Digabungin sama Amira? Kamu memang istri saya, Mesya anak saya.
Tapi jangan lupa rumah ini rumah saya.
Jadi terserah saya kalau saya mau ajak Amira tinggal di rumah sini.
Kalian berdua tidak berhak untuk melarang saya.
Oh, jadi ini penyebabnya.
Papa membayar semua pengobatannya Amira.
Papa mengadakan surat perjanjian ini.
Supaya Amira tinggal di sini.
Buat apa sih, Pak?
Kayaknya Papa takut sekali kalau Amira tidak bakalan tinggal di sini.
Papa pasti jadi lemah lagi gara-gara anak gembel itu.
Kalau kamu tidak tahu apa.
Gak usah sok menyimpulkan.
Kalian pikir saya ini bodoh apa?
Amira saya suruh tinggal di sini itu untuk membayar hutang.
Saya sengaja untuk bikin dia bekerja di sini untuk membayar hutangnya.
Kalian berdua memang suka sembarangan sama saya.
Mama sangat ngerti.
Tapi kalau dia bekerja, buat apa?
Buat apa mesti tinggal di kamar tamu?
Dia kan bisa tinggal di kamar belakang.
Di dekat gudang.
Atau deket pos satpam?
Dia kan sama saja seperti Surti, Pak.
Kamar di rumah ini kan banyak.
Jadi terserah saya juga untuk menempatkan Amira di kamar yang mana.
Saya nggak mau bahas ini.
Dan saya tidak perlu membahas ini.
dan artem baiknya itu
Amira tinggal di sini.
terima kasih gutek
terima kasih se stapil
dan makasih noah
aku juga suka

Amira tinggal di sini itu.
Dia melunasi hutangnya.
Dengan bekerja di sini.
Kamu tidak usah.
Berpikiran macam-macam, Aini.
Apa pun alasannya, Mas.
Mas udah mau berbuat baik untuk Amira.
Itu juga udah nunjukin.
Kalau Mas itu.
Benar-benar bukan orang jahat.
Papa kamu tuh urusan si anak.
Lihat tuh tampangnya Tante Aini.
Kesenangan banget dia.
Ini sih benar-benar nggak masuk akal.
Bener deh, kok bisa-bisanya gitu?
Anak gembel itu udah jelas.
Amira itu kan anaknya Iksan.
Iksan itu adalah laki-laki kecintaan.
Tante Aini sampai sekarang.
Iya, Mah. Aku bener-bener gak nyangka deh.
Kalau papa bisa selemah itu.
Udah aku sebel sama Zahira.
Sekarang harus lagi ditambah Amira.
Kamu tenang aja, sayang.
Kita harus bikin perhitungan.
Nanti kalau Amira udah tinggal di sini.
Kita bikin dia sengsara.
Jangan dikira dia bisa senang di sini.
Oh, jadi yang mau tinggal di kamar sini.
Berarti tugas Mak Comblang Surti makin gampang dong.
Kalau Amira tinggal di sini,
Berarti makin gampang ngedeketin dia sama

Pan, pelan-pelan dulu.
Kamu pasang spraynya dengan penuh perasaan dan mesra.
Pasangnya dengan penuh cinta ya, Man.
Apa sih Bude? Ini emang lagi mau pasang spray.
Apaan sih perlu cinta apaan?
Budi kenapa sih?
Lagi kumat ya?
Jangan kurang ajar kamu.
Kamu tahu nggak siapa yang bakal tinggal di kamar ini? Hah?
Apa, Budi?
Aku emang dengar Pak Prabu bilang.
Dia mau Amira tinggal di sini.
Tapi aku pikir Pak Prabowo akan suruh Amira tinggal di kamar belakang.
Bukan di kamar ini.
ternyata pak prabu sangat berani
Ternyata Pak Prabu sangat perhatian sama Amira.
Aku takut Non Serah jadi tambah sedih.
Kamu emang jodoh sama Amira, Man.
Buktinya Tuhan bawa Amira ke sini.
Itu pertanda, Man.
Kalian sudah ditakdirkan akan langgeng sampai kakek nenek.
Aku nggak mau dijodoh-jodohin ah.
Kok nggak mau sih?
Kamu sama Amira itu udah cocok.
Udah nggak ada halangan.
Lagian kurang apa sih Amira, Man? Hah?
Udah baik, cakep, sopan lagi.

Ya ampun, Man, mikir, Man, mikir.
Sadar dong kamu.
Kamu tuh harus sadar siapa kamu, siapa Non Zahira.
Lagian Non Zaira itu sukanya sama Mas Rizky.
Yang kaya, ganteng, dan gagah itu.
Dan mereka itu serasi banget.
Kalau kamu suka sama Non Zahira.
Harusnya kamu bantu dong supaya Non Zaira itu sama Mas Rizky.
Bukannya malah maunya kamu sama Non Zahira.
Ntar dia malah menderita tahu.
Dan gue gak akan pernah nyerah.
Untuk kejar Amira.
untuk kejar amira
Lu suka sama Zahira kan?
Gue suka sama Amira.
Dan gue akan terus kejar dia.
Lo kejar dong Zaira.
Itu satu-satunya cara.
Untuk membuat Rizky berhenti ngejar Amira.
Dan berpaling ke Non Zahira.
Apa aku harus deketin Amira?
Untuk membuat Rizky menyerah.
dan akhirnya memilih non zahira
Sekarang nggak ada orang yang tahu.
Di mana kamu berada.
Keadaan Amira hari ini.
Pasti sudah makin baik.
Saya nggak sabar melihat dia.
Dan saya nggak sabar membawa dia ke rumah ini.
Bantu Bapak untuk menghancurkan.
mau kemana lo
Saya bantu kamu lagi ke sini ya.
Biar saya suapin ya.
Kalau tangan kamu itu diinfus seperti itu.
Nanti infusan kamu malah copot lagi.
Pak, nggak usah, Pak.
Biar saya sendiri aja.
Saya kan cuma mau nyuapin kamu.
Perasaan apa lagi ini?
Kenapa aku ngerasa senang dan nyaman?
Sama perhatian dari Pak Prabu.
Kenapa semakin hari
Aku semakin gak pengen jauh-jauh dari dia.
Terus gimana ayah?
Apa aku udah nyakitin mereka?
Kalau saja kamu tahu.
Saya sangat bersyukur kamu sudah sadar dan pulih seperti ini.

Sudah lama saya nggak merasa sebahagia ini, Amira.
Dan kamu berhasil bikin saya merasa seperti ini lagi.
Saya tidak akan biarkan kamu celaka lagi.
Saya akan jaga kamu dari Wisnu.
Atau siapa pun juga Amira.
Dan dari siapa pun yang mau menyakiti kamu.